Aksi pemasangan tembok beton oleh seorang warga yang mengaku pemilik tanah ini terjadi di Jalan Panca Usaha Lorong Anggrek.
Kecamatan Seberang Ulu 1, Kota Palembang, Sumatera Selatan.
Foto pemasangan tembok beton yang diunggah di media sosial ini pun sempat viral.
Akibat pemasangan tembok tersebut, sejumlah warga mengeluh kesulitan masuk ke rumahnya.
Menurut keterangan sang pemilik tanah, pemasangan tembok tersebut terjadi pada Oktober lalu, tapi baru viral sekarang.
Ia membuat tembok tersebut karena tak terima tanah miliknya dijadikan warga sebagai akses jalan tanpa izinnya.
Kan jalan. Cuma mereka itu kan tidak pamit dengan kita, harus tanya. Jalan ini kita tembuskan misalnya kan, boleh dah, nah itu. Iya. Jadi mereka tidak izin lagi sama Bapak? Tidak ikut izin. Itu kan ada. Ada yang jalan itu kan dicor. Nah, yang jembatan layang itu yang baru. Itu ada jembatan layang itu. Kayu. Betiang dia. Nah, itulah punya perbatasan kita, tanah kita. Berapa tahunnya, Pak?
Sudah kurang tiga kali panggilan, baru kita adakan musyawarah pembongkaran.
Pak, itu dari bulan berapa, Pak, pemasangan pagar itu, Pak?
Baru bulan.
Setelah dilakukan mediasi oleh lurah setempat, Rabu sore tembok beton dengan tinggi sekitar 1 meter itu dirobohkan oleh
Satpol PP Kota Palembang, diawasi polisi dan TNI. Hanif Kairandi, Palembang.